Bea Cukai dan Badan Narkotika Nasional membongkar penyelundupan 40 kg sabu atau methamfetamin di Aceh pada 10 dan 11 Januari lalu.
Sabu yang diselundupkan dari Penang ini diduga dilakukan oleh jaringan Aceh Malaysia.
Dalam jumpa pers yang dihadiri Menteri Keuangan dan Kepala BNN beserta jajarannya di Kompleks Perkantoran Bea Cukai Rawamangun, Jakarta.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan penindakan ini berawal dari informasi intelijen yang diperoleh Bea Cukai dari BNN pada 9 Januari.
Mengenai upaya penyelundupan sabu melalui jalur laut di perairan Idi Rayeuk dan Sungai Kuala Bagok, Kabupaten Aceh Timur.
Selain sabu 40 kg, petugas juga mengamankan barang bukti 5 telepon genggam dan 2 unit speedboat.
Empat orang tersangka yang diduga pelaku terancam dengan Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009, hukuman maksimal pidana mati.
Narkoba itu adalah underground ekonomi ilegal, sehingga dia tidak tercapture.
Dia jelas menggerus daya beli masyarakat. Dia membeli dengan barang-barang ini yang kemudian transaksinya tidak terekam.
Sehingga APBN dari sisi GDP kita atau ekonomi kita dia tidak terekam, tapi value-nya sebetulnya ada.
Selain tentu saja dampak dari sisi kesehatan, produktivitas masyarakat, itu jauh lebih berbahaya lagi.
Kasus narkoba yang ditangani oleh Bea Cukai, Kepolisian, BNN.
Ini kurang lebih ada 40 ribu kasus lebih tahun 2017.
Tersangkanya lebih dari 50.000 tersangka. Itulah yang sekarang menjadi permasalahan di lapas.
Tapi hukuman mati banyak, ya, hukuman mati banyak sebenarnya.
Ancaman maupun putusan, tapi kan bukan ranahnya kita.
Nanti silakan nanti didalami.
Di Kumham dan Jaksa Agung ya.